Lihat si Sulam.
Kalau sudah melihat polisi.
Hatinya langsung ciut, mukanya kisut.
Gemeteran lagi.
Bener Ji, kelihatan banget tuh tampang bloknya si Sulam.
Tenang, Lam. Kalau kita nggak berbuat sesuatu.
Bukan apa apa, Dar.
Kita tungguin aja di sini.
Nasib seseorang itu.
Baik atau buruk.
Tergantung dia ngejalaninnya.
Kalau dia ngejalaninnya baik.
Dia bakal baik.
Nah, begitu juga sebaliknya.
Tapi orang tua gue sendiri.
Juga nolak gue pulang ke rumah mereka.
Bisa gitu?
Kalau lu tuh bener-bener mau berubah.
Lu bener-bener mau tobat.
Mereka tetap beranggapan.
Gua tobat gara-gara lu.
Bukan karena dari diri gua.
Gue jadi bingung.
Apa sih bedanya tobat karena orang lain?
Sama dari dalam diri.
Kan tujuannya sama.
Mau tobat ke Allah.
Ngapain tuh si Badar di situ?
Aneh harus buru-buru laporan nih.
Yang beda tuh cuma caranya, Dar.
Allah yang nyuruh.
Gua sekarang mantep mau tobat, Lam.
Gua cuma butuh bimbingan orang yang ikhlas.
Ini aja dah.
Lu mulai dari.
Yang penting lu perhatiin.
Makan di warteg lalam.
Ya mampunya entuh.
Ya gue tahu.
Masa lu makan di sampahan?
Makanan lu halal.
Halal atau haram?
Tak.
kalau boleh jujur sih
Jujur sih.
Makanan yang diharamin agama.
Masih gua embat juga, Lam.
Kalau lo judi.
Nah, hasilnya nih.
Lu pakai untuk makan di warteg.
Nah, isinya tuh.
Tahu, tempe, sambal.
Itu menjadi makanan haram.
Kenapa bisa begitu lah? Lah iya.
Kan sumber rezekinya.
Bukan di jalan Allah.
Wah.
Gila tuh si Sulam.
Udah tahu kita sebagai warga.
Kagak demen dia bergaul sama preman.
Eh, dia malah anteng-anteng.
Ngobrol sama preman di depan rumahnya.
Tentu sampai juga kita bermain api di atas rumput yang kering.
Tuh api jatuh ke rumput yang kering.
Kebakar deh semuanya.
Gosong nih muka kita.
Kalau gitu kita harus segera bertindak, Ji.
Ini kagak bisa kita biarin berlarut-larut.
Mana temen lu? Temennya.
Tumben lu kelihatan.
Ada urusan sebentar keluar, Pak Ji.
Kalau jalannya salah.
Tetap haram dong.
Cuma bentar ya.
Gue kadang-kadang juga bingung.
Yang demen nih anaknya kerja di tempat yang basah.
Ntar bisa korupsi lah.
Padahal kan hasilnya itu kan uang haram.
Nah, kalau kita makan duit haram.
Tunggang tungging tiap hari puasa.
Gak bakalan diterima.
Itu dia tuh yang gue bingungin juga lah.
Buktinya masih banyak orang-orang kaya gitu.
Yang hidupnya kemakmuran.
Itu berarti Allah sayang dong sama mereka.
Gue dengernya begitu, istiqroj.
Jadi Allah mengumbar.
Orang tersebut dengan segala kesenangan.
Ujung-ujungnya akan dihukum dengan yang pantas.
Mantep ilmu agama lu, Lam.
Dari Ustadz Jakaria.
Nanti kalau ada pengajian ya, lu datang.
Nanti tiap hari Senin Kemis, Senin Kemis saya puasa dong.
Lu hubungi warga-warga yang lainnya.
Untuk ikut bergabung.
Lalu kita kepung saja.
Baik, Pak Haji. Setuju.
Dan lu Mali, hubungi polisi.
Bilang kalau kita sudah menemukan.
Pelaku perampokan di RT sebelah.
Saya jalan ya, Pak Ji.
Ya sudah, sono jalan.
Makanya Dar, biar bagaimanapun.
Lu kudu berubah ya.
Tapi berubah itu.
Kudu lebih baik.
Jangan malah tambah belangsak lu.
Gua jadi ada pencerahan begitu ketemu sama lu, Lam.
Gue mau benerin ilmu agama gue, Lam.
Gua bakal ninggalin sepenuhnya.
Masa lalu gue alami.
Kayaknya hidayah dari Allah.
Udah 2 jam aja kita ngobrol ya.
selama ini kita ngobrol ya
gak kerasa berjun
Ya.
Siapa ada apa ya rame-rame ya?
Perasaan gue jadi kagak.
Tuh, lihat si Sulam.
Kalau sudah melihat polisi.
Hatinya langsung ciut, mukanya kisut.
Bener Ji, kelihatan banget tuh tampang bloknya si Sulam.
tuh liat si sulap
tuh liat si sulap
Tenang, Lam. Kalau kita nggak berbuat sesuatu.
Ngapain kita takut?
Bukan apa apa, Dar.
Gue takut dipitnah lagi.
Kita tungguin aja di sini.
Kalau gue diciduk polisi gimana?
Lu tenang aja.
Gak usah takut.
Bibir gua yang gemeter begini.
Takut banget sih lu.
Gua bilang tenang, tenang.
Ini gue tenang nih, ini gue tenang.
Polisi kan udah datang.
Haji Sulam diciduk sama polisi.
Biar mampus si Sulam.
Tamat deh riwayatnya malam ini.
Ada apa sih, Umi?
Umi cuma mau kasih tahu tadi ada warga.
Lewat menuju ke rumah si Sulam.

Astagfirullahaladzim, Umi yang benar.
Ditangkep tuh.
Habis temennya sama preman.
Bukannya sama ustadz.
Biarin, emang Umi udah gede sama si Sulam.
Jangan suka piara.
Preman.
Umi. Mau ke
Mana malam-malam?
Umi Rum mau ke rumahnya Haji Sulam, Rum.
Mau lihat keadaan Haji Sulam sekarang.
Eh, dengerin dulu Umi ngomong baru ambil.
Anak perawan tuh kagak baik.
Ya terus kenapa Umi ngasih tahu Rum?
Kalau Rum gak boleh pergi ke rumahnya Haji Sulam.
Ya Umi sih maksudnya nyadarin lo.
Bukti omongan Umi ini benar.
Udah, lu masuk sono deh.
Mendingan lo ngerem di dalam.
Daripada lo keluar, lo ngebelain si Sulam.
Tadi Anda lapor kalau ada kumpulan preman.
Di salah satu rumah warga di sini.
Di mana preman-preman itu?